Keputusan Mahkamah Amin, warga Jalan Indragiri Kelurahan Padang Harapan, Kota Bengkulu, tak
Kuasa menahan kesedihannya jika teringat usahanya agar bisa ke Baitullah kandas. Amin.
Merupakan salah satu dari ratusan korban penipuan umroh First Travel di Bengkulu.
Ya, kita pilih dua-duanya antara salah satu gitu ya. Nah, karena lebih banyak nanti mungkin jamaahnya.
Ingin diberangkatkan atau lebih banyak mungkin ingin dikembalikan. Tapi kalaupun dikembalikan tadi.
Uangnya kan mungkin nggak cukup lah ya. Dari aset yang ada itu mungkin nggak cukup. Nah, oleh sebab itu di sini.
Mungkin peran dari pemerintah ya, artinya memberi tanggung jawab karena bagaimanapun perjalanan.
Daripada travel-travel baik umroh maupun haji itu ada pemantauan dan dikeluarkan SK khusus First Travel ini diperpanjang tahun.
Hal serupa juga dirasakan Ratu Aini. Ia kecewa dengan keputusan Mahkamah Agung yang dinilai.
Tidak berpihak kepada korban penipuan First Travel. Keputusan Mahkamah Agung itu seperti
Tidak adil, tidak berpihak kepada jamaah. Karena kami merasa dirugikan, betul-betul merasa dirugikan.
Tidak hanya materi, tapi juga waktu.
Perasaan, dan lain sebagainya. Jadi kalau kita lihat perkembangan di media TV bahwa itu sudah.
Inkrah, oke, sudah inkrah. Tetapi kita harapkan kalau bisa, ini mungkin ya suara hati kami di sini. Tapi
Mudah-mudahan juga sama dengan suara hati para jamaah korban First Travel yang lain di daerah lain.
Para korban berharap agar pemerintah membantu mereka mengambil kembali uang hasil keringat dan.
Jerih payah selama bertahun-tahun.
Heri Supandi, Bengkulu.